Menu dari Maluku Utara yang kaya rempah dan serat bumbu ini.
Kebetulan satu kantor sama Vincent kan.
Saya buat beasiswa anak-anak saya aja.
Solois 32 tahun itu tercatat sudah masuk nominasi wajah tercantik TC Candler dari 2018 hingga 2021 secara berturut-turut.
Karena bisa jadi tempat dia bekerja sekarang itu jadi sumber stres.
Ini ada satu pengalaman pribadi kemarin.
Kalau penanganannya tergantung juga pada apa namanya.
Dan juga Vietnam ataupun negara lain di Asia Tenggara?
Ada dua, yaitu Kohange Neriokata dan juga Olakata.
Gue ditawarin mau coba masuk Merpati nggak gitu.